Kita beralih ke informasi lain.
Meninggal dunia setelah 6 hari dirawat di ruang ICU.
Rumah Sakit Umum Daerah MR Syamsuddin Sukabumi.
Selain kulitnya melepuh, reaksi alergi obat juga terjadi hampir pada seluruh organ.
Setelah 6 hari melawan sindrom Stevens Johnson.
Ayu Fatimah, warga Kampung Sukasari, Kelurahan Dayeuhluhur,
Kecamatan Warudoyong, Kota Sukabumi, meninggal dunia Rabu siang.
Jenazah Ai Fatimah diantar ke pihak keluarga.
Untuk kemudian dikebumikan di pemakaman umum Dayah Luhur.
Sejak Jumat malam, Ai Fatimah dirujuk ke ruang ICU Rumah Sakit Umum Daerah Samsudin, Sukabumi.
Kondisi fisik pasien yang sudah berat membuat daya tahan tubuh pasien menurun.
Selain itu, reaksi alergi hampir terjadi pada seluruh organ tubuh.
Memang dari awal sudah berat, ya.
Karena memang reaksi hipersensitivitas sangat hebat.
Kita akan melihat.
Hanya di kulit saja.
Padahal sebetulnya reaksi alergi tersebut terjadi pada hampir seluruh organ.
Seperti ginjal, seperti paru-paru gitu.
Dan penanganannya memang hanya bersifat suportif gitu.
Jadi kita jaga fungsi-fungsi organ tersebut.
Supaya bisa menahan reaksi hipersensitivitasnya.
Sebelumnya pasien Ai Fatimah diduga mengalami keracunan obat.
Sehingga kulitnya melepuh.
Pihak Dinas Kesehatan Kota Sukabumi.
Masih menelusuri penyebab kondisi tubuh Ai Fatimah melepuh.
Apakah karena keracunan obat atau hal lain.